Terima kasih Yang Mulia. Saya akan bertanya, sudah itu Saudara Hotman Paris akan bertanya.
Dari paparan yang dikemukakan oleh saudara ahli, saudara ahli ini sampai pada kesimpulan.
Ada nepotisme, ada korupsi, ada perbuatan melawan hukum, dan sebagainya. Sebagainya.
Apakah itu pendapat ahli sebagai itu didasarkan fakta fakta yang terjadi dalam kenyataan?
Misalnya pernah ada satu penyelidikan, penyidikan, atau penuntutan secara pidana untuk membuktikan.
Bahwa memang terjadi apa yang dikatakan oleh saudara ahli, ada nepotisme, ada korupsi, ada perbuatan melawan hukum.
Ataukah itu semata mata adalah hasil penerawangan saudara ahli saja?
Itu perlu dijelaskan di sini kepada kami semua.
Ini ahli, ahli hukum atau ahli ekonomi?
Karena tadi pendapatnya itu sudah melebihi ahli hukum.
Pertanyaan saya, sekiranya pun benar tuduhan Anda Jokowi melakukan tindak pidana korupsi.
Jokowi melakukan pelanggaran undang-undang APBN. Jokowi melanggar tidak minta persetujuan dari DPR. Pertanyaannya,
Dan oleh karena itulah pemohon mengatakan pemilu dibatalkan dan diulang.
Pertanyaannya, apakah MK Majelis
Mahkamah Konstitusi berwenang dalam putusannya menyatakan oleh karena Jokowi melanggar undang-undang korupsi.
Melanggar undang-undang APBN, melanggar undang-undang bansos, maka pemilu harus dibatalkan dan diulang.
Sementara tidak satupun pihak tersebut sebagai pihak dalam perkara ini, baik Jokowi, DPR maupun para menteri.
Boleh nggak MK mengatakan itu adalah penyebab?
Harus dibatalkan pemilu.
Bawaslu tidak ya, dari hakim?
Silakan ahli dijawab singkat.
Alasan apa bahwa bansos itu diberikan kalau bansos itu legalitas dari bansos adalah setelah disepakati dengan DPR.
Apakah ada alasan atau tidak setelah disepakati dengan DPR.
Setelah disetujui dan diundangkan bahwa bansos itu wajib dijalankan oleh pemerintah.
Tetapi masalah di sini adalah tidak ada alasan untuk memberikan bansos yang tidak disetujui oleh DPR dan tidak ditetapkan dengan undang-undang.
Pemblokiran dilaksanakan dengan apa?
Mekanisme dari pemblokiran seperti diakui oleh Kementerian Keuangan bahwa uangnya masih ada di sana.
Artinya tidak dipindah dari satu unit organisasi kepada unit organisasi.
Cuman nampaknya mata anggarannya yang berubah.
Belum terjadi, yang belum diusut.
Tetapi tidak melepas bahwa itu sudah ada kejahatan.
Ya, nanti kita serahkan kepada siapa yang merasa berkepentingan.
Apakah pelanggaran pelanggaran undang undang, dugaan pelanggaran pelanggaran dugaan ini, undang undang ini.
Apakah akan ditindaklanjuti untuk mengusut secara pidana?
Pelanggaran ini untuk kepentingan bansos dan untuk kepentingan pemilu.
Dan dalam sidang ini adalah Mahkamah Konstitusi untuk menilai apakah bansos ini adalah legal atau tidak legal.
Bansos adalah jelas seperti saya uraikan bahwa itu adalah untuk pemenangan paslon.
Jadi kalau kita lihat itu banyak.
Ada lampiran, ada 40, itu antara lain, ada 40 cuplikan dari berita itu yang menunjukkan bahwa bansos ini diperuntukkan untuk pemenangan paslon.
Jadi ini adalah bukan pendapat saja, tetapi ini adalah sudah ada bukti bukti nyata.
Yang mulia, boleh kami mengusulkan sesuatu?
Mungkin lebih baik kuasa hukum yang menghadirkan ahli menerangkan ahli ini sebenarnya ahli apa.
Apakah ahli pidana, ekonomi, atau ahli nujum, atau ahli apa dihadirkan di sini?
Majelis juga tadi pertanyaan Hotman Paris belum dijawab.
Apakah permohonan pemohon dengan tuduhan Jokowi melakukan korupsi bisa dipakai oleh MK sebagai dasar membatalkan pemilu hanya karena keahlian beliau?
Saya itu serahkan karena keputusannya adalah di mahkamah.
Jadi saya menyerahkannya kepada mahkamah.
Ahli juga tidak harus dipaksakan untuk menjawab, apalagi untuk sama dengan yang diinginkan.
Dan ahli ini kan juga menjawab berdasarkan data.
Dia yang mengatakan Jokowi korupsi.
Iya, tapi pada bagian apakah itu menjadi kewenangan MK kan tidak dijawab.
Ya maksud saya dia sebagai ahli harusnya konsekuen dengan jawabannya.
Anda tidak bisa memaksa seperti itu.
Keterangannya mudah mudahan bermanfaat untuk pengambilan putusan.